Sekarang kita ke sepak bola tanah air, di mana salah satu kontestan Liga 1 PSTNI pada Minggu resmi berganti nama dan kandang.
PSTNI berganti nama menjadi PS Tirta ataupun PS Tira, singkatan dari TNI dan Rakyat, serta pindah kandang ke Stadion Sultan Agung Bantul, Yogyakarta.
Pergantian nama dan stadion kandang diresmikan oleh mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo yang juga merupakan pembina utama PS Tira.
Suasana peluncuran Pestira di Stadion Sultan Agung Bantul diwarnai penolakan dari suporter fanatik Persiba Bantul Pasar Bumi.
Bahkan ratusan supporter Persiba Bantul yang musim ini terdegradasi ke Liga 3 sempat bersitegang dengan pendukung PS Tira.
Namun hal itu tidak menghambat Gatot Nurmantyo untuk meresmikan nama baru PSTNI menjadi PS Tira, serta meresmikan Stadion Sultan Agung Bantul sebagai kandang baru PS Tira di kompetisi Liga 1.
Tahun 2018 ini.
Tahun ini Pestira masih diperkuat beberapa mantan pemain timnas seperti Abdul Lestaluhu dan Mahanati Lestusen.
Selain itu, The Army juga diperkuat 4 pemain asing, yakni gelandang veteran Gustavo Lopez dan pemain sayap Mariano Barriax dari Argentina.
Striker Alexander Rakic dari Serbia, serta defender jangkung asal Korea Selatan Kim Sang-min.
Acara peluncuran juga dimeriahkan dengan pertandingan persahabatan antara PS Tira melawan tim Bantul Selection.
Yang dimenangkan PS Tira dengan skor telak 7-1. Wahyu Juniawan, Yogyakarta.